Sekali lagi makasih ya kamu udah sempetin datang ke rumah untuk menghabiskan waktu bersama Jesse.
Dia happy banget.
Ya, sama-sama. Ya.
Ah, orang baik kamu. Mantap. Eh, satu.
Ya saya main 4 kali kalah semuanya. Ya gimana sih?
Om tahu ini berat sekali buat kamu.
Tolong bersikap lebih baik ya sama Jesse.
Karena saya aja bisa melihat dari raut wajah kamu.
Dari keberadaan kamu, dari kedatangan kamu.
Kalau kamu seperti merasa terpaksa dan gak nyaman sama Jesse.
Jujur saya nggak nyaman, Om.
Saya yang dulu memang sangat cinta sama Bella.
Tapi sekarang saya nggak bisa kayak dulu, Om.
Perasaan saya sama Bella udah berbeda.
Iya, saya nggak meminta kamu untuk mencintai Jesse kembali seperti dulu.
Tapi setidaknya kamu bisa membantu memulihkan kondisi mentalnya dia.
Jesse sampai.
Hari ini masih menanyakan tentang kamu, Ren.
Yang disebut Adi aja terus setiap hari.
Tahun kalian pisah itu tidak membuat dia tiba-tiba lupa sama kamu.
Tapi saya bukan dokter om.
Saya nggak bisa sembuhin Bella.
Randy, justru lebih gampang kalau kamu adalah seorang dokter.
Saya tinggal bayar dan kamu harus datang.
Harus bersikap profesional.
Tapi kan kamu beda, Ren.
Kamu orangnya baik.
Kamu ada di sini aja nggak perlu saya bayar.
Saya nggak punya jalan keluar lain selain minta tolong sama kamu.
Om mohon ya, Ren.
Jesse itu anak om satu-satunya.
Om udah gak punya siapa-siapa lagi selain dia.
senang dia tepat diaya
Alhamdulillah.
serah sampai dah
Mari, Pak.
Bisa tunggu sebentar, Pak?
Encik Nino rehat lebih awal ya.
Kalau gitu terima kasih banyak.
Oke, besok kita jumpa ya.
Oke, terima kasih.
Kalau begitu kami permisi.
Hati-hati di jalan.
Kenapa Elsa tiba-tiba dipindahkan, Bu?
Bu Sarah, Elsa itu narapidana, Bu.
Kemarin dia bisa di tempat rehabilitasi.
Karena kondisi mentalnya yang mengkhawatirkan, Bu.
Tapi sekarang kondisi Bu Elsa sudah membaik.
Walaupun belum pulih seutuhnya.
Jadi dia harus kembali menjalani hukuman di sini.
Dan ikuti aturan yang ada di sini.
Jangan pindahkan anak saya sekarang.
Ibu lihat sendiri kan gimana kondisi Elsa.
Perut dia udah semakin besar.
Dan saya udah gak ada di sini lagi, Bu.
Nanti kalau tiba-tiba ada yang menyakiti Elsa?
Saya udah gak bisa jagain.
Ibu gak bisa kasih keringanan sedikit aja, Bu?
Anak saya masih butuh tempat rehabilitasi itu.
Boleh ya, Bu, ya, saya mohon, Bu.
Saya siap kalau harus menggantikan posisi anak saya di sini.
Saya nggak mungkin tega ngebiarin Elsa dengan perut besarnya dia kembali lagi ke sini.
Tolong anak kami, Bu. Tolong.
Saya akan kasih waktu Bu Elsa satu hari lagi.
Di tempat rehabilitasi.
Lusa Bu Elsa akan tetap kembali ke sini lagi, Bu.
Ini sudah pelaturan dan hukuman yang harus Elsa jalanin.
Tolong ibu dan bapak mengerti ya.
Ini gimana, Sa?
Masa Elsa mau pergi juga?
Terus girl band kita gimana?
Padahal kan udah mau ngeluarin single.
Terus Neneng ntar show-nya sama siapa?
Udah, ah, jangan kayak gitu ah.
Gini deh, saya janji.
Saya akan sering main ke sini buat jengukin kamu ya.
Ih, jangan ngambek.
Yang di sini udah gak seru lagi.
Neneng males ah di sini.
Biar bisa jalan-jalan.
Kalau perlu ajak Elsa sama Jessy ke luar negeri ya.
Bener ya, jangan PHP.
Ih, Neneng mah bukan PHP Club.
Neneng tuh orang yang memegang teguh omongannya.
Keluar negeri, Sa. Belum pernah kan?
Bu Elsa, ada tamu.
Saya ke depan dulu ya sebentar.
Ntar Neneng ke belakang.
Kok mereka tega sih, Pak?
Kenapa mereka nggak ngebiarin Elsa melahirkan di tempat rehabilitasi, Pak?
Tunggu sampai Elsa benar-benar pulih.
Kita udah gak ada pilihan lagi, Ma.
Udah habis pilihan kita.
Udah, Ma, daripada.
Daripada kita tangisin.
Lebih baik kita manfaatkan waktu satu hari ini.
Satu hari yang dikasih sama kepala lapas untuk Elsa.
Kita bahagiakan Elsa.
Apa jangan-jangan Nino mau surprisein gue?
Ya udah lama banget ya lo gak main ke sini.
Maaf ya kalau akhir-akhir ini gue sibuk pemotretan.
Jadi nggak bisa main ke sini.
Gue besok udah nggak di sini lagi.
Gue udah keluar dari sini.
Hukuman dia 5 tahun 9 bulan kurungan.
Jadi kalau keluar dari sini,
Berarti Elsa akan kembali ke lapas.
Makasih selama ini lo udah jadi asistennya Nino.
Maaf ya kalau gue sering repotin lo.
Setelah ini gue gak akan ngerepotin lo lagi.
Pinter sekali anak papa makannya.
Kan biar cepet sembuh, Pa.
Biar bisa jalan-jalan sama papa sama mama.
Kalau selesai makan, waktunya.
Harus dibiasain ya.
Kalau habis makan minum obat.
Jadi biar cepat sembuh.
Jadi kalau rajin minum obat kan cepet sembuh, cepet jalan-jalan.
Bentar ya, Papa.
Telepon Incus dulu.
ke kamar sekarang ya
Makannya udah selesai.
Berarti habis ini tinggal istirahat ya.
Ini.
Pak Bos.
Ini tolong dibawa.
Jangan dulu ya.
Mama itu juga harus istirahat yang banyak.
Rena di sini dulu ya.
Rena kan juga harus banyak istirahat.
Tapi aku kangen Mama.
Papa juga kangen.
Kangen liat Rena main sama mama.
Tapi kan kangennya harus ditahan dulu.
Nanti kalau Rena sakit, mama sakit, terus kumpul berdua, virusnya makin lama.
Kalau makin lama nanti nggak jalan-jalan loh.
Pak Bos, saya permisi dulu.
Ditahan dulu kangennya ya.
Sebentar lagi sembuh kok.
Ya kan udah rajin minum obatnya, udah rajin makannya.
Berarti sebentar lagi sembuh.
Kalau Rena sembuh.
Mudah mudahan mama juga ikutan sembuh.
Nanti bisa ketemu lagi, bisa bawa bareng lagi.
Mbak Andin silakan sini-sini duduk, Mbak Andin.
Awas pelan-pelan.
Ini tadi udah Kiki pel, udah Kiki sapu, Kiki bersihin, semuanya udah siap kok.
Kiki tinggal ke belakang.
Tuh jangan ketinggalan lagi.
Yaudah, kamu di sini nggak apa-apa ya, Din ya.
Karena mama takut kamu gak nyaman tidur di kamar mama.
Udah mah di sini gak apa-apa.
Nyaman kok aku.
Yaudah kalau gitu kamu istirahat ya.
Mau tinggal ya.
Tidur di mana pun aku gak akan masalah.
Tapi aku kangen sekali.
Rena.
Aku kangen mau peluk Rena.
Pa, aku pengen ketemu Mama.
Pa, pengen ketemu mama.
Ya Allah, ini pikiran Rena harus dialihin.
Biar nggak terus-terusan minta ke Andin.
Permisi, Pak Bos.
Ini saya bawain buku ceritanya Rena.
Kali aja Pak Bos mau ceritain Rena sebelum tidur.
Biar gak nyariin Andin juga, Pak.
Permisi, Pak Bos.
Supaya bisa dengerin.
Nggak perlu didongengin.
Ya, mama bobonya di ruang.
Di kamar tamu dulu ya.
Pisah dulu ya.
Biar sama-sama cepat sembuh.
Nih papa kasih tau.
Kalau Rena tahan kangennya dulu sama mama.
Mama juga tahan kangennya dulu sama Rena.
Kalau cepat sembuh.
Kalau sama-sama cepat sembuh.
Kalau misalkan besok pagi Rena udah sembuh.
Terus mama juga besok pagi udah sembuh.
Besok udah bisa ketemu.
Makanya disembuhin dulu ya.
Ya udah sekarang Papa dongengin Rena ya.
Si kancil yang cerdik dan menggelitik.
Sini, sini, sini. Sini, sini, sini.
Aku gak lapar, Pak.
Rasanya Adi udah gak sama buat aku kayak dulu lagi.
Adi berubah, Pak.
Cara Adi natap aku.
Dia romantis dulu, pas sekarang dia udah beda.
Dia udah gak cinta lagi sama aku, Pa.
Dia lagi sibuk.
Pikirannya lagi ke mana-mana.
Kita gak akan pernah tahu.
Dia sibuk kerja apa?
Dia kan baru lulus S2.
Dia bahkan masih ngelamar-ngelamar kerja.
Masa ngelamar kerja itu sibuk gimana sih, Pak?
Ada Pak Adi mau ketemu Non Jessy.
Makasih ya, Pak.
Aku ketemu Adi dulu ya.
Ya, makasih ya.
Iya juga ya.
Saya belum sempat bertanya.
Randy sekarang kerja di mana?
kok kamu dateng lagi
gak ada lagi
Iya, tadi.
Saya.
gak ada lagi
gak ada lagi
gak ada lagi
gak ada lagi
Makasih banyak.
Ini buku resep yang aku mau.
Makasih ya, sayang.
Aku suka banget.
Nah, sekarang kan aku udah punya buku resepnya nih.
Kita masak bareng ya, Di.
Yang simpel-simpel aja buat makan malam kita di sini, ya.
Tapi kan ini udah malam ya.
Sebentar aja kok.
Ah, di sini ada resep omelet.
Nggak sampai 20 menit masaknya.
Kalau saya lagi sendirian biasanya.
Ya saya makan aja.
Semua yang dimasak sama mama saya.
Kalau aku sih biasanya omelet.
Pakai jamur terus dikasih keju.
Kamu suka gak?
Kalau saya bisa bikin omlet.
Pas dia udah pulang dari Penang.
Mau masak bareng aku kan?
Kita masak omelet ya.
terima kasih ya
Makasih.
Ya.
masih betul betul terus begini ya
masih betul betul terus begini ya
Ini.
Rena bisa tidur nggak ya?
Biasanya sebelum dia tidur.
Aku harus temuin dia dulu.
Apa dia bisa tidur nyenyak?
Mas Al bisa nggak ya?
Aku telepon terus aku tanya Mas Al.
Nanti Rena kebangun.
nanti reina kebangun
atau reina denger suara aku
Nanti dia merengek rengek lagi pengen ketemu sama.
Ya.
lagi pengen ketemu sama aku
Si.
Si Kancil ini mau membuat rakit untuk menyeberangi sungai.
Karena di sungai itu banyak buaya.
Itu buaya di sungai.
Itu buayanya banyak sekali.
Jadi karena si Kancil ini pintar.
Makanya si kancil ini ya bikin rakit.
Nah, terus setelah si kancil ini bikin sakit.
Rakitnya ini di.
Ceritanya belum selesai, malah ketiduran.

aku kesana deh
Bye.
nanti aku gak boleh ketemu sama mama
Kata papa, mama.
Tidurnya di kamar tamu. Aku ke sana deh.
Jangan sampai.
Ketahuan oma. Nanti aku nggak boleh.
Ketemu sama mama.
Catherine kok gak ada kabar.
Oke, bahan-bahannya udah lengkap. Tinggal kita persiapin deh.
Jadi aku minta tolong kamu, tolong irisin bawang bombaynya ya, boleh?
Pokoknya aku akan bikinin omelet yang paling enak khusus buat kamu.
Kayaknya nyeri kaki aku udah mulai hilang deh karena ketemu kamu lagi.
Masih nggak ada chat juga dari Catherine.
Kamu kenapa ngeliatin handphone terus?
Kamu pasti udah kecanduan gadget. Gak bagus loh.
Mendingan handphonenya taruh sini dulu ya.
Maaf kalau aku cerewet, aku cuman sayang sama kamu.
Yaudah, kita kan lagi quality time. Lanjut lagi yuk.
Coba sini aku lihat.
Bel.
Saya bersihin di toilet aja ya.
Kan di sini ada wastafel.
Aku istirahat dulu.
Aku pagi soalnya.

Doain aja semoga.
Lancar, jadi.
Aku bisa cepet pulang. Oke, good night. Salam buat kami.
Ya.
Aku

Aku
Sekali lagi makasih ya kamu udah.
Sempetin datang ke rumah.
Untuk menghabiskan waktu bersama.
Dia happy banget.
Orang baik kamu.
Pengen banget tanya ini, cuma selalu lupa.
Kamu kerja di mana sekarang?
Ada posisi bagus banget.
Di perusahaannya Om.
Makasih, Om, untuk tawarannya.
Tapi untuk saat ini.
Saya udah nyaman, Om, sama kerjaan saya.
Wah, mantap kalau gitu.
Di mana kamu kerja?
Di PT Aldebaran Sejahtera.
dulu buat di penny
Dia.
apa tuh korang osik lu nogik
Ya.
Randy udah mesti balik nih, sayang.
Udah malam soalnya.
Gitu kan, Ren?
Kenapa Om Irfan tiba-tiba begitu ya?
Om Irfan pengen saya cepat cepat pergi dari sini.
Jess baru aja selesai masak.
Makanannya dimakan juga belum.
Kenapa udah disuruh pulang adiknya?
Biarin Adi makan dulu sama kita.
Baru kalau ibu mau pulang.
Hendy tadi bilang ditungguin sama mamanya di rumah.
Kasianlah Bu Mayang sendirian.
Kalau emang mama kamu nungguin kamu di, nggak apa-apa.
Ya udah, kamu pulang hati-hati ya.
Salam buat mama kamu.
Papa nganter Randy ke depan dulu ya.
Kamu di sini aja.
Kakinya masih sakit.
Sampai jumpa.